Lama. Tapi hidup kamu lebih lama lagi.
Saya lihat kamu masih muda.
Masih bisa meniti karir.
Bisa mencapai prestasi yang tinggi.
Kamu tidak perlu putuskan sekarang.
Kamu bisa pertimbangkan dulu.
Orang kepercayaan bos kamu tuh datang.
Katanya dia menawarkan kamu memberi kesempatan.
Untuk melanjutkan sekolah lagi.
Tapi kamu menolaknya.
Dan dia minta ibu untuk.
Baja, kamu jangan khawatir, ibu datang ke sini.
Bukan ingin membujuk kamu.
Karena kamu sudah besar dan kamu bisa memutuskan.
Yang kamu mau sendiri.
Jangan kamu paksa lakukan.
Apa pun hanya untuk ibu.
Dan jangan pernah.
Untuk melakukan hal yang ingin kamu lakukan.
Lakukan seperti apa yang kamu mau.
Untuk diri kamu sendiri dan bukan untuk orang lain.
Makasih, Bu.
terima kasih ibu
aku peluki ibu
Cuma sebentar aja.
Oh ya, hari ini Dokter Edgar mau jemput aku.
Jadi kamu bebas tugas.
Oh ya, bisa, Pak.
Kebetulan saya bebas tugas hari ini.
Luar biasa ini.
Nggak ada orang yang bisa mengerjakan sempurna seperti ini.
Otaknya benar-benar jenius ini.
Hei, ngapain lo sini?
Kebetulan gue lewat, jadi gue mampir.
Lo udah makan belum?
Wah, kebetulan belum sih. Kenapa?
Ya udah kalau gitu kita makan bareng yuk.
Oh iya, Sof, kamu tahu nggak?
Aku tuh udah pernah makan semuanya loh.
Waktu kecil kesehatan aku tuh ngedrop banget.
Jadi aku udah pernah makan kijang, makan kelabang, telur cicak.
Ya kalau dihitung-hitung ya.
Ular yang pernah aku makan ada kali sekitar 100.
Kamu ada di sini juga?
Kenapa sih nggak usah belepotan kayak gitu, kampungan.
Kalau ngomong sama Bajak jangan kasar ya.
Eh, bajunya aja biasa aja.
Aku ngomong gitu kenapa jadi kamu yang sewot?
Tuh kan Baja, kenapa waktu itu aku ngelarang kamu jadi supirnya Ratu?
Jadi ternyata kalian udah saling kenal sebelum kamu jadi supirnya.
Aku pikir kalian kenalan pas kamu jadi supirnya, Ra.
Emangnya dokter nggak tahu?
Kamu gak pernah cerita, Ra?
Terus kalau gitu, kapan kalian kenalan?
Kita waktu itu ketemu pas.
Waktu di rumah sakit.
Pertama kali aku ketemu sama Bajak itu pas di rumah sakit.
Udah lama juga dong.
Udah, itu semua nggak penting.
Yuk kita makan lagi.
Aku bayar ke kasir dulu ya.
Reja, aku ke toilet dulu ya.
Kenapa nggak bilang aja kita udah kenal dari kecil?
Aku nggak mau Edgar jadi salah paham.
Salah paham apa sih?
Nanti biar aku aja yang ngurus.
Aku bete sama Ratu kalau Ratu nggak sopan sama kamu.
Aku benci sama Ratu kalau dia lagi senyum.
Cantik banget sih dia.
Aku juga benci sama Ratu kalau Ratu belanja barang-barang.
Mahal. Pokoknya aku benci banget sama Ratu.
Sofi, emang lu bener-bener gak suka sama Ratu?
Iya, aku bener-bener benci sama Ratu. Udah mentok, udah pol banget.
Jadi waktu gue kecil dulu.
Gue tuh pernah ketemu sama seorang gadis.
Dia tuh kabur dari rumah.
Terus ya kita pergi sama-sama.
Ya pokoknya kita bersenang-senang lah.
Dia mendadak sakit.
Gue pikir tuh tadinya bercanda.
Tapi ternyata dia beneran sakit.
Anak itu adalah Ratu.
Jadi kamu udah kenal Ratu dari kecil?
Ratu tuh udah sakit selama 15 tahun.
Jadi ya lo jangan benci sama dia deh.
Kalau bisa temenan.
Oke, Ratu emang agak-agak ya seperti itulah orangnya.
Cuman sebenarnya dia baik.
Temenan sama Ratu.
Ih, amit-amit deh.
Siapa juga yang mau temenan sama nenek lampir kayak dia.
Tapi itu berarti selama ini kamu baik sama dia.
Cuma karena kamu kasihan sama dia.
Oh, kalau kamu baik sama dia cuma karena kasihan.
Aku bakal coba jadi temennya Ratu.
Ini buat kamu.
Biar sayang, aku bantuin.
Ini kan handphone zaman dulu.
Kok masih kamu pakai?
Emangnya handphone itu masih aktif ya?
Tapi gak ada yang pernah nelfon.
Terus, kenapa masih kamu simpan?
Petinju yang lagi.
nanti aku simpen
nanti aku simpen
Otak itu supir.
Si Ratu. Iya.
Hei, Gar, Gar, Gar. Apa lo nggak takut kalau orang
Gini, Gar, maksud gue, mungkin aja kan kalau di belakang lo dia itu berusaha untuk narik hatinya Ratu.
Enggak. Baja orangnya nggak seperti itu, Jo.
Gak ada yang perlu ditakutin kok. Justru yang gue takutin adalah cinta pertamanya Ratu.
Apa, Pak? Ke Cipanas.
Iya, ke Cipanas. Kamu tahu kan Papa besok harus ke Singapura.
Ada pekerjaan yang nggak bisa Papa tinggalin. Jadi acara kita yang di villa kamu aja yang mewakili ya.
Kamu bisa ajak Baja buat nemenin. Ya?
Ya udah deh.
Pagi. Apa saya terlambat?
Tidak, Nona. Nona tepat waktu kok. Mari, Nona, silakan.
Tempat apa ini?
Selamat siang Bapak Ibu hadirin sekalian. Hari ini kita kedatangan tamu istimewa.
Terima kasih untuk Nona Ratu, anak Presiden Direktur yang sudah bersedia hadir di tempat ini.